Hewan ternak warga Kecamatan Badegan, Ponorogo, Jawa Timur mati misterius dalam sehari.
Belasan kambing warga mati dengan luka bekas gigitan di leher dan perut.
Puluhan warga desa Karangjoho, Kecamatan Badegan, Ponorogo, Jawa Timur
Mendatangi kandang kambing milik Lamijo, warga setempat.
Warga penasaran dengan kabar 7 kambing milik Lamijo yang mati misterius.
Pada kambing yang mati itu ditemukan luka di leher dan perut seperti bekas gigitan hewan buas.
Kejadian ini sudah terjadi 3 kali dalam sepekan ini.
Ada 13 kambing yang mati dengan kondisi serupa dalam sepekan.
Ada dugaan kambing ternak mati digigit hewan buas dari hutan di Gunung Watu Patok.
Yang berada tak jauh dari pemukiman warga.
Untuk mengantisipasi semakin banyaknya hewan ternak yang mati,
Warga berjaga-jaga di beberapa lokasi.
Yang mati dan sudah ada cabik-cabikan hewan liar.
Entah itu apa nggak tahu.
Lalu masyarakat sekitar sinilah.
Saya berduyun-duyun melihat di sini sudah ada cobekan-cobekan.
Yang kebanyakan ada di leher dan di perut.